Penganiayaan terhadap pemilik warung kopi dan istrinya yang mengaku tengah hamil 9 bulan oleh seorang anggota Satpol PP Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan berbuntut panjang.
Kini polisi mulai menyelidiki kasus penganiayaan terhadap pasangan suami istri tersebut yang dilakukan saat razia.
Hingga Kamis sore, anggota Satpol PP berinisial MH masih menjalani pemeriksaan intensif di Mapolres Gowa.
Polisi juga masih melakukan pemeriksaan terhadap 6 saksi yang terdiri dari Satgas PPKM dan 2 warga.
Polisi juga mengamankan sejumlah barang yang digunakan tersangka menganiaya korban sebagai barang bukti.
Mungkin persangkaan yang kami masukkan dalamnya adalah 351 ayat 1.
Dengan ancaman hukuman 5 tahun.
Bupati Gowa menegaskan kasus kekerasan terhadap warga yang dilakukan oleh aparat pemerintahan tidak bisa ditolerir dan akan diberi sanksi berat.
Meski demikian, pihaknya menyerahkan sepenuhnya kepada aparat kepolisian dalam menjalankan proses hukum.
Tidak mentolerir itu berarti saya sangat tidak setuju dengan cara-cara kekerasan.
Oleh karena itu, sanksi yang akan diberikan bisa saja sanksinya berat.
Kasus itu sendiri terjadi pada Rabu malam di sebuah warung kopi di Desa Panciro, Kecamatan Bajeng, Kabupaten Goa.
Adu mulut antara pemilik warung kopi dan petugas Satpol PP berujung pemukulan terhadap Pasutri, pemilik warung kopi.
Kejadian itu pun terekam CCTV dan juga ponsel pemilik warung.
Mirisnya, wanita yang menjadi korban menurut suaminya tengah hamil 9
Di tengah pemeriksaan polisi,
Ibu hamil bahkan sempat jatuh pingsan dan hingga kini masih dalam perawatan di rumah sakit.
Yahya Maulana, Goa, Sulawesi Selatan.